Sejumlah pengungsi Gunung Agung Bali sudah mulai tidak betah dan juga gelisah tinggal di posko pengungsian.
Terutama para ibu hamil, mereka mendekati tanggal kelahiran bingung bagaimana nasib mereka setelah melahirkan bayinya nanti.
Lebih dari 140 ribu warga dari 28 desa di lereng Gunung Agung harus tinggal di pengungsian.
Tidak terkecuali para ibu hamil.
Mereka juga harus menerima kenyataan untuk tinggal di tenda pengungsian.
Akibat kondisi ini, mereka mengaku khawatir saat berada di pengungsian.
Terutama bagi mereka yang waktu melahirkannya tinggal menghitung hari.
Meski demikian, mereka hanya bisa pasrah lantaran untuk kembali ke rumah pasca melahirkan.
Juga tidak mungkin selama Gunung Agung masih berstatus awas.

Was-was itu dah, ada gelisah ya ada juga inginnya biar cepat ya ke gininya, ke gunungnya meletus, belum gini dah, belum ada tanda-tandanya.
Kini para ibu hamil hanya bisa menunggu jadwal kelahiran sang buah hati mereka.
Di Kabupaten Klungkung sendiri, jumlah pengungsi sebanyak 18.737 jiwa dan 99 di antaranya merupakan ibu hamil.